Satpam yang menjadi saksi di persidangan lo.
Dia kan udah ngaku.
Kalau saat itu dia disogok untuk memberatkan lo, Din.
Ya, kali aja lo sama suami lo pengen cari tahu soal ini lebih jauh.
Jadi lo bisa ngubungin nomor ini.
Makasih udah selalu baik sama aku.
Lagi bicara dengan Bu Elsa.
Jadi orang ini kenal sama Elsa.
Saya kurang tahu, Pak.
Tapi katanya waktu kejadian itu adalah.
Nabrak motornya dan memberi ganti rugi ke dia, Pak.
Di luar dari itu katanya mereka nggak saling kenal.
Kalau memang benar Elsa yang mendalangi kejadian itu.
Mau dia apa ya?
Kenapa dia ngelakuin itu?
Apa yang mau ditutupi Elsa sampai dia
kalau ada ce unknown
Aktif kan.
Pamit keluar sebentar ya.
Aku beli handphone baru dulu.
Soalnya kan handphoneku rusak.
Kamu gak apa-apa ya?
Kalau aku tinggal sendirian dulu.
Bukannya kamu tadi.
Agak kurang enak badan.
Buktinya tadi ada mama di sini.
Kamu keliengan.
Udah sih istirahat aja.
Tapi aku butuh handphone.
Untuk komunikasi sayang.
Nanti kalau misalkan.
Aku mau ngurusin schedule.
Pemotretan aku gimana?
Ya udah pakai handphone.
Aku aja.
Gue hubungin Mateo.
Kamu tenang aja.
Aku baik-baik aja.
Ya udah ya sayang ya.

Saya udah gak ada urusan lagi ya sama kamu.
Kamu kenal orang ini kan?
Sial, ternyata Kak Rafael lihat muka Mateo.
Saya nggak kenal sama dia.
Gak usah berkelit, Elsa.
Kenapa maksa ya?
Saya bilang nggak kenal ya nggak kenal.
Gak usah berkelit.
Kasih tahu saya apa urusan kamu sama orang ini.
Denger ya, Al.
Jangan nuduh saya yang aneh-aneh.
Saya nggak kenal.
Sekarang kamu bisa berkelit, Elsa.
Tapi kamu dalam pengawasan saya.
Kalau sampai terbukti kamu ada di balik semua ini.
Saya pastikan kamu tidak akan lolos.
Kamu tidak akan bisa sembunyi.
Karena saya pasti akan menemukan.
Menggertak. Dia nggak punya bukti.
Dia gak bisa sembarangan.
Sorry, tadi ada yang kelupaan. Ada yang mau gue kasih ke lo.
Kasih apa, Kak?
Satpam yang menjadi saksi di persidangan lo.
Dia kan udah ngaku.
Kalau saat itu dia disogok untuk memberatkan lo, Din.
Ya, kali aja lo sama suami lo pengen cari tahu soal ini lebih jauh.
Jadi lo bisa ngubungin nomor ini.
Makasih banyak ya, Kak.
Makasih udah selalu baik sama aku.
Lo harus bahagia selalu ya.
yaudah kalau gitu aku duluan ya
Oke.

kau bisa terus sama aku
Ini ya, Bu.
kau nggak ada pengen sama aku

Gue.
kau gak akan mencoba
Mateo. Jangan sampai.

Buka mulut soal gue.

Udah keluar kan dari Jakarta?
Sekarang kamu dengerin saya ya.
Karena di sini banyak orang-orang yang lagi cari keberadaan kamu.
Jadi kamu harus sembuh.
Dan kalaupun kamu sampai ketahuan, saya peringatkan jangan pernah sebut-sebut nama saya.
Mending sebelum balik ke rumah sakit, gue beliin makanan buat Nino.
Nino pasti bosen banget makan makanan rumah sakit.
Kamu kenapa sih dari tadi kok ngeliatin handphone aja terus?
Pengen tahu keadaannya.
Andin gimana sebetulnya?
Ya kan tinggal telepon aja, apa susahnya?
Aku lagi nahan diri, Ma.
Untuk tidak terlalu ikut campur.
Aku pengen Andin dan Al menyelesaikan masalah mereka sendiri.
Kalau mereka nggak butuh bantuan papa, ya papa nggak akan bantu apa-apa.
Ada rasa kekhawatiran dalam diri papa.
Andin kan kemarin udah pulang ke rumah Al.
Masalah mereka udah selesai dong.
Dan Papa juga yakin Andin masih sangat mencintai Al.
Tapi masalah dalam rumah tangga mereka tuh berat sekali loh, Ma.
Andin punya trust issue sama suaminya sendiri.
Dia sulit untuk bisa mempercayai Al lagi, Ma.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.